Krisis keuangan yang melanda dunia termasuk.
Menghempas Indonesia di tahun 1997 hingga 1998.
Menyebabkan kerugian besar yang harus ditanggung oleh rakyat Indonesia.
Krisis antara lain disebabkan oleh risiko sistemik.
Risiko yang terjadi di satu negara bisa merambat ke negara lain.
Kegagalan suatu bank bisa berimbas ke bank lain.
Apa dan bagaimana risiko sistemik tersebut?
Mari kita lihat kisah berikut ini.
Pada suatu pagi yang cerah, kondisi jalan raya ramai lancar.
Kendaraan lalu lalang tanpa hambatan.
Namun tiba-tiba mendadak semua berubah.
Sebuah truk gandeng terguling dan menutup jalan.
Arus lalu lintas seketika terganggu.
Seperti virus, kemacetan dengan cepat merebak ke ruas jalan lain.
Pengemudi mulai panik dan menggerutu, kegiatan terhambat.
Kondisi cerita tadi sudah pasti menjadi menu sehari-hari kita.
Kemacetan tadi dapat menjelaskan konsep risiko sistemik dalam sistem keuangan.
Jika jalan raya terdiri dari banyak ruas jalan yang dipenuhi oleh beragam kendaraan,
Sistem keuangan terdiri dari bank, institusi keuangan non-bank,
Perusahaan non-keuangan, serta rumah tangga yang terhubung dengan infrastruktur keuangan.
Sama halnya dengan kemacetan tadi, risiko sistemik ialah potensi instabilitas.
Karena adanya gangguan yang menular pada sebagian atau seluruh sistem keuangan.
Gangguan tersebut diakibatkan oleh interaksi dari faktor ukuran.
Kompleksitas usaha, dan keterkaitan antar institusi dan atau pasar keuangan.
Serta perilaku yang berlebihan dari pelaku keuangan untuk mengikuti siklus perekonomian.
Risiko sistemik merupakan hasil pertemuan shock dan vulnerability.
Shock adalah peristiwa yang memicu atau membarengi terjadinya krisis.
Sedangkan vulnerability adalah karakteristik sistem keuangan.
Yang dapat memperkuat dan mempercepat penyebaran shock.
Dalam ilustrasi kemacetan tadi, hasil investigasi menemukan bahwa
Pemicu kecelakaan atau syok adalah supir yang mengantuk.
Dan jatuhnya ranting pohon yang besar sehingga menghalangi pandangan supir truk.
Sedangkan vulnerability-nya adalah kondisi jalan yang berlubang.
Serta kerusakan pada mesin truk.
Maka, ketika shock dan vulnerability bertemu,
Terjadilah kecelakaan yang akhirnya menimbulkan kemacetan.
Risiko sistemik dapat terjadi dalam dua dimensi.
Membahas perilaku elemen-elemen sistem keuangan dalam satu periode.
Sebagai contoh, ketika mayoritas bank bersama-sama menyalurkan kredit ke sektor properti.
Dimensi time series atau dimensi runtut waktu.
Membahas perilaku elemen sistem keuangan dari waktu ke waktu.
Seperti peningkatan kredit pada sektor properti secara terus-menerus.
Hal ini akan menimbulkan bubble atau peningkatan risiko di sektor properti.
Dengan demikian, perbankan menjadi rentan terhadap masalah dalam sektor properti.
Pembentukan risiko sistemik dalam sistem keuangan melewati tiga tahapan.
Build up phase yang ditandai dengan overheating pada sistem keuangan.
Shock materialization yang merupakan fase awal krisis ditandai dengan munculnya tekanan pada sistem keuangan.
Amplification and propagation, yang merupakan fase meluasnya dampak krisis.
Baik antara institusi keuangan, pasar keuangan, dan sektor lainnya.
Risiko sistemik sangat perlu untuk dimitigasi.
Karena berpotensi berakhir pada krisis yang tentunya menimbulkan kerugian.
Bukan hanya pada sistem keuangan, tetapi juga pada perekonomian riil.
Tapi tenang, risiko yang ada di sistem keuangan Indonesia telah dicegah untuk menjadi risiko sistemik seperti kemacetan tadi.
Bank Indonesia bersama Otoritas Jasa Keuangan, Kementerian Keuangan, dan Lembaga Penjamin Simpanan.
Telah mengambil langkah preventif.
Dalam mencegah terjadinya risiko sistemik, Bank Indonesia menerapkan kebijakan makroprudensial.
Melalui 4 tahapan strategi operasional.
Identifikasi prioritas risiko sistemik melalui balance approach.
Identifikasi shock dan vulnerability yang menyebabkan resiko sistemik.
Dilakukan melalui survei kepada stakeholder serta proses analisis data-data.
Asesmen dilakukan secara fokus pada prioritas risiko sistemik yang telah ditetapkan sebelumnya.
Perumusan kebijakan makroprudensial seperti loan to value,
Untuk mencegah penyaluran kredit yang terlalu tinggi dan terkonsentrasi ke sektor berisiko tinggi.
Countercyclical capital buffer agar perbankan menabung di saat kondisi ekonomi baik.
Sehingga dapat tetap menyalurkan kredit di kondisi resesi.
Dan giro wajib minimum loan to funding ratio untuk menjaga kecukupan likuiditas bank.
Dan mendorong penyaluran kredit ke sektor produktif.
Dalam hal risiko sistemik telah termaterialisasi dan terjadi krisis,
Bank Indonesia akan memulai protokol manajemen krisis.
Berkoordinasi dengan otoritas keuangan lain.
Dengan pengembangan tool serta proses asesmen berkelanjutan,
Bank Indonesia bersama-sama dengan otoritas lainnya.
Selalu berusaha untuk memitigasi resiko dan menciptakan stabilitas sistem keuangan Indonesia.
Kalau saya pengacara yang nonaktif sekarang ini, Pak. Ya, tapi saya sangat getol untuk mengkritisi ATR BPN khusus menyangkut masalah pertanahan.
tadi kami berbicara tentang pertanahan dan saya sangat ingin mengucapkan terima kasih kepada pak bapak
Kami sudah mendengar bagaimana paparan dari Saudara Menteri dengan semangat untuk bisa lebih membuat luar biasa ATR BPN ini.
Saudara Menteri, kalau tadi Saudara Menteri mengatakan akan membela bahkan mati-matian ketika ada.
Para pejabat internal dari Kementerian ATR BPN ketika mereka dipersalahkan.
Padahal mereka sudah bicara, sudah bekerja secara benar.
Faktanya tidak begitu, Pak. Tidak begitu.
Kalau saudara menteri mungkin sudah tahu, kami ini getol ke daerah, Pak.
Provinsi ya, di negara kita ini.
Catatan saya, Pak, 78 pejabat BPN sekarang sedang bermasalah hukum, Pak.
Saya pelajari, Pak. Ada dalam proses penyelidikan.
Sini ada Brigjen polisi, ada polisi juga.
Ada proses penyidikan yang sudah jadi tersangka.
Ada dalam proses persidangan.
Ada juga yang sudah diputuskan bersalah, Pak.
Bagaimana caranya saudara menteri?
Sahabat saya, Pak Raja ini.
Saudara menteri dan jajarannya membela mati-matian ini, Pak.
Semua bicara anggaran, Pak Menteri.
Anggaran BPN itu untuk.
Untuk penanganan sengketa saja di kementerian.
Mana Pak Dirjen sengketa di sini?
Sengketa yang bisa di-cover dengan anggaran.
Sengketa itu lebih dari 1.000, Pak.
Kita bicara tentang pembelaan kepada masyarakat.
ATR BPN itu selalu turut tergugat, Pak.
Hanya tunduk kepada putusan pengadilan.
Bicara tentang mafia tanah, Pak.
Selesaikan dulu pembelaan terhadap teman-teman ATR BPN ini, Pak.
Kita nggak mungkin bisa bicara pemberantasan mafia tanah, Pak.
Semua Kakanwil, semua Kakanta itu akan ketakutan, Pak, sampai ke bawah.
Untuk berbuat kebenaran, Pak.
Saya tidak perlu ungkap lagi di sini.
Kepala kantor pertanahan dia berbuat benar.
Dan dia membuat sertifikat dengan dasar dari surat bupati.
Surat keterangan camat, saksi kepala desa, surat dan saksi lain.
Ketika sudah dibuat sertifikat tersangka, Pak.
Saya terus terang bilang diam, Pak.
Kami suka bantuin tuh para kepala kantor.
Bapak tangkap dia, Bapak pindah besok, saya bilang.
Jadi kalau kita bicara semangat pemberantasan, Pak, ya kan.
Bikin dulu nyaman Pak di dalam ini.
Supaya sertifikasi itu bisa betul-betul mereka lakukan.
Tanda tangan secara nyaman dan sukacita, Pak.
Semua rakyat ini selalu kalau bicara tanah.
Dia akan ke kantor BPN.
Itu tanah dari KLHK.
Ini ada Pak Agus di sini, Irjen.
Setelah saya mati, APIP-nya kurang berjalan, Pak.
Sebelum Irjen turun, mestinya Apip dulu Pak yang bekerja.
Jadi penegakan hukum keluar itu.
Bisa berjalan ketika semua teman-teman.
Yang dari mulai kementerian sampai ke bawah itu, Pak.
Betul-betul kita jamin hak hukumnya.
Caranya bagaimana? Anggarannya, Pak.
Nehi, percuma kita bicara, Pak.
60 saja Pak yang bisa di cover.
Untuk sengketa ketika BPN digugat.
Ada Pak Agus, mantan penguasa sengketa.
Kita selalu dengan Pak Menteri, berantas, berantas.
Nggak bisa, Pak, diberantas, Pak.
Sumber daripada sengketa tanah, sumber daripada mafia tanah adalah tumpang tindih, Pak.
Kita jangan bangga dengan PTSL.
PT Sel itu dominan bermasalah, Pak, semua.
Demi untuk mengejar target, terbitkan PTSL.
Bukti sama kami ada semua, Pak.
Dengan bermasalah itu panggil kepala kantornya, Pak.
Nah, bagaimana caranya Pak Menteri bisa menyelesaikan ini?
Nggak tahu Pak Menteri sudah tanya nggak ke para dirjen, ke para PJU.
Apa sih masalah di Kementerian ATR BPN?
Kalau saya melihat tumpang tindih pertanahan, Pak.
Regulasinya itu tumpang tindih, Pak.
PP 18 tahun 2012.
Setelah 5 tahun harus melalui pengadilan.
Lah kan kekuasaan sertifikasi itu ada di BPN.
Nggak tahu sudah revisi nggak Pak Agus?
Itulah menjadi cikal bakal, Pak.
Masuknya para mafia tanah.
Sampai sekarang saya nggak tahu kabarnya bagaimana itu.
Itulah sebagai alas sekarang oleh para mafia itu.
Ya, Pak Menteri menyetop sekian ribu sertifikat bla bla bla.
Itu di depan mata Pak Menteri aja itu.
Selesai.
Regulasinya, Pak, juga tumpang tindih.
Bagaimana caranya saudara menteri berbicara kepada
Semua regulasi yang tumpang tindih ini, Pak.
Yang mana bisa menjerat ini, Pak?
Belum lagi kita bicara ketika ada persidangan.
Ahlinya itu harus orang BPN atau mantan BPN atau orang luar.
Yang sudah mendapat sertifikasi dari ATR BPN, Pak.
Kewenangan pertanahan ada di ATR BPN.
Tidak mungkin Pak KLHK, Pak.
Maka dari dulu saya sarankan.
Supaya ahli pertanahan di pengadilan, di polisi, di jaksa, di mana pun itu.
Harus mendapat sertifikasi dari ATR BPN.
Yang kedua, ahli bersaksi, Pak.
Nah, dominan ahli bersaksi, Pak.
Tinggal kita pesan, nanti ahli mau sampaikan apa.
Sertifikasi dari BPN, Pak.
Komunikasilah dengan Mahkamah Agung.
Bahwa ahli untuk pertanahan harus sertifikat yang diterbitkan dari BPN, Pak.
Dua ini sebenarnya menjadi momok di ATR BPN.
Tidak bisa bekerja secara mantap, Pak.
Belum lagi nanti sertifikat tanah HGU sudah diterbitkan oleh ATR BPN.
Muncul dari KLHK bahwa itu kawasan hutan, Pak.
Kasian penerima HGU-nya.
Jadi kalau Pak Jokowi bilang kita akan menarik investor.
Dari pengadaan tanah segala macam.
Saya belum bicara OIKN, Pak.
Bagi ribuan masyarakat di sana, Pak.
Bagaimana cara mereka itu bisa dikeluarkan?
Bangunlah komunikasi dengan APH.
Dengan Mahkamah Agung, Kejaksaan, Kepolisian.
Saya sudah sarankan dari dulu, Pak.
Supaya di setiap tingkat APH itu.
Hakim ad hoc juga harus ada.
Saya dulu mantan Komisi 3, Pak.
Saya dulu teriak-teriak harus dibentuk.
Hakim ad hoc perburuhan sudah ada, Pak.
Harus dibentuk hakim ad hoc perpajakan, sudah ada, Pak.
Harus dibentuk hakim ad hoc perikanan, sudah ada, Pak.
Mana hakim ad hoc pertanahan?
Tanah paling banyak di negara ini, Pak.
Di masalah mafia tanah, Pak.
Dan saya lebih concern bagaimana melindungi para pejabat-pejabat ATR BPN ini, Pak.
Muncul BWS mengatakan itu adalah sungai.
Semua ini tersangkut orang-orang BPN, Pak.
Siapa badan bantuan hukum di ATR BPN?
Apa pendapat hukum dia kepada saudara menteri dan jajaran?
Kita siap membantu Komisi 2 mengenai ini.
Karena anggota sudah tegur saya.
Mudah-mudahan anggota itu tidak konflik of interest.
Kalau bisa pimpinan itu memberikan contoh.
Kalau tertib 5 menit ya 5 menit.
Perut ini sudah keroncongan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pimpinan dan anggota Komisi 2 yang terhormat.
Beserta segenap jajaran yang kami hormati, yang kami banggakan.
Tadinya ingin agak panjang, tapi saya ingin coba persingkat.
Pak Menteri, saya tertarik dengan dua hal yang tadi arahan Presiden soal program prioritas.
Yang pertama soal mafia tanah.
Kemudian yang kedua soal penyelesaian beberapa lahan di IKN.
Ibu kota negara Nusantara.
Yang pertama soal mafia tanah.
Ini saya di Komisi 2 sejak 2005, Pak Menteri.
Jadi udah hampir berapa tahun.
Ini soal mafia tanah selalu menjadi topik di ruangan ini.
Dan solusi jalan keluar uratnya di mana sampai hari ini juga masih.
Masih menjadi misteri yang kita harus dalami ulang.
Saya mencatat bahwa mafia tanah ini kan bukan agent individual.
Tapi dia menjadi bagian dari sebuah network.
Dari sebuah jaringan, dari sebuah kolektivitas kerja, dan seterusnya.
Saya amati mafia tanah ini tidak bisa bergerak di tiga sektor besar.
Strategis nasional dia nggak.
Kemudian yang kedua di proyek-proyek infrastruktur besar.
Dan yang ketiga bergerak di sektor-sektor yang investasinya besar.
Di sektor-sektor ini agak kecil kemungkinannya.
Sehingga saya perhatikan pola polanya lebih kepada pola pola private, individual.
Konflik-konflik dengan basis terbatas.
Misalnya kita sering dengar ada tanah, bangunan, rumah, sertifikatnya digandakan.
Nah, itu mainnya di situ.
Atau konflik di antara dua belah pihak kemudian ikut dipermainkan.
Sebenarnya kalau dari sudut pandang ini skalanya menjadi lebih kecil.
Nah, terhadap proyek-proyek besar, case-nya beda lagi.
Dia menjadi konflik antara warga dengan negara atau pemerintah.
Jadi lokusnya berbeda, jenis konfliknya berbeda.
Rempang itu bukan konflik mafia tanah saya kira.
Itu lebih kepada konflik antara warga setempat dengan negara di mana di dalamnya ada investor.
Kemudian di Labuan Bajo juga sama.
Itu antara warga dengan pihak otorita Labuan Bajo di sana.
Kemudian dengan IKN juga kurang lebih sama.
Antara warga setempat, para pemilik tanah.
Tanah adat, tanah ulayat, atau klaim pihak kesultanan dan seterusnya.
Yang sampai hari ini beberapa masalahnya tentu belum mendapat titik temu.
Saya kira ini kenapa saya harus pisahkan begini.
Supaya kita bisa menemukan pola yang berbeda untuk penyelesaiannya.
Saya ambil contoh Pak Menteri.
Yang pertama di ruangan ini pernah datang kepada
Kami, ya.
Yayasan dari Bandung mengadu ke sini karena kasusnya sudah lama tidak pernah bisa selesai.
Oleh BPN Kota Bandung, permasalahan itu sering disebut dengan permasalahan Semak Dago Bandung.
Saya kira teman-teman BPN ini pasti sudah hafal semua kasusnya.
Kasus ini adalah kasus lama yang sudah bertahun-tahun dan sampai hari ini belum selesai.
Tanahnya tanah di Jalan Insinyur Haji Juanda nomor 93 Bandung.
Itu tanah Eigendom bekas yayasan Belanda.
Tapi karena Yayasan Belandanya sudah pergi dan sudah tidak memenuhi syarat.
Dianggap organisasi terlarang pemiliknya.
Dulu yayasan Kristen apa saya lupa.
Kemudian tanah itu menjadi hak negara.
Karena menurut undang-undang waktu itu sudah menjadi tanah negara.
Dan dikuasai oleh Kementerian Keuangan.
Tanah itu kemudian bermasalah antara dua yayasan.
Katakan yayasan A dan yayasan B.
Yayasan B ini mengklaim kelanjutan dari yayasan zaman Belanda itu.
Proses singkatnya adalah Yayasan B ini kemudian mendapatkan hak pelepasan atas aset tersebut dari Menteri Keuangan.
Dan sudah membayar kompensasinya menurut ketentuan yang berlaku.
Baru setelah itulah muncul konflik-konflik.
BPN sudah mengeluarkan surat HGB nomor 30 kalau nggak salah.
Kepada yayasan yang diberikan pelepasan haknya.
Tapi Yayasan A yang mengklaim kelanjutan dari Yayasan Belanda.
Proses pengadilan terus berlangsung.

Jadi HGB yang sudah dikeluarkan dicabut lagi.
Kanwil BPN Jawa Barat mencabut lagi SK 2000.
Jadi dipulihkan lagi itu SHGB.

Jadi bayangkan objek sama.
Sampai keluar 4 kali keputusan terhadap kasus yang sama.
Pihak yang bersengketanya sama.
Ini menurut saya agak unik dan lucu.
Jadi ini menurut saya Pak Menteri, hal-hal yang begini tidak boleh dibiarkan.
Karena menimbulkan ketidakpastian hukum.
Salah satu pihak yang bersengketa sendiri.
Karena ikut terlibat yayasan ini terlibat dalam tindak pidana pemalsuan.
Dan sampai hari ini prosesnya belum selesai ini.
Terhadap kasus sengketa di lokasi tersebut.
Izin nanti saya akan serahkan beberapa dokumennya.
Karena ini dokumen yang ada di rapat ini.
Karena waktu itu terjadinya di waktu rapat.
Menterinya masih Pak Hadi Tjahjanto lama.
Yang kedua soal IKN, Pak.
Saya di rapat ini sudah sering kali berulang-ulang menyampaikan.
Baik kepada Pak Menteri yang sebelumnya, Pak Hadi Cahyanto.
Maupun kepada otorita IKN.
Dan kepada pihak-pihak terkait.
Agar mohon kepentingan warga.
Kepentingan tanah-tanah adat ulayat.
Di wilayah IKN tidak boleh disepelekan.
Dan bangun komunikasi persuasif.
Untuk mencari win-win solution.
Sebab kalau pakai standar formal.
Anda punya bukti apa?
Sementara mereka bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun sudah tinggal di situ.
Sehingga perlulah mencari win-win solution.
Karena mereka bagian dari warga negara kita.
Supaya kasus-kasus di tempat lain.
Syukur IKN bisa menjadi contoh penyelesaian terbaik.
Terhadap kasus yang sama di tempat yang lain.
Apalagi di IKN itu ada namanya Tanah Kesultanan Kutai Kartanegara, Pak.
Itu kesultanan sudah ada sebelum kerajaan-kerajaan lain ada, Pak.
Apalagi sebelum Indonesia merdeka itu lebih jauh lagi.
Tapi sampai hari ini mereka pun masih bertanya-tanya.
Ini gimana duduk perkaranya?
Komunikasi dengan mereka pada umumnya dianggap tidak maksimal.
Otorita IKN baru belakang ini membangun komunikasi.
Tapi pihak BPN saya kira yang memiliki otoritas soal status status tanah.
Jauh lebih proaktif untuk memetakan persoalan ini.
Beberapa data mungkin izin saya akan serahkan.
Saya tidak sampaikan di forum ini secara terbuka.
Dua pesan terkait dengan kasus yang terjadi.
Terkait dengan tanah di IKN dan tanah di Dago Bandung.
Warahmatullahi wabarakatuh. Pimpinan dan anggota Komisi 2 yang saya hormati.
Pak Menteri yang kita banggakan.
Pak Agus Harimurti Yudhoyono.
Beserta Wamen dan seluruh jajaran Kementerian ATR BPN.
Hadirin dan hadirat yang berbahagia.
Saya terpaksa perlu memperkenalkan diri.
Pasti belum tahu siapa nama saya.
Dan dari fraksi mana saya.
Kalaulah beliau ini sudah beberapa kali.
Kita RDP tentu saya tidak akan sampaikan ini.
Nama saya adalah Guspardi Gaus.
Dari fraksi Partai Amanat Nasional.
Daerah pemilihan Sumatera Barat.
Saya dari awal 2019 sampai detik ini.
Tidak pernah beranjak di Komisi 2 ini.
Jadi tahu persis apa yang kita bicarakan dengan kementerian.
Yang sudah tiga kali berganti.
Tentu pada hari ini saya menyampaikan ucapan selamat.
Kepada Pak Menteri yang sangat muda.
Dan ketika tanggal 20 Februari.
Saya diwawancarai oleh berbagai media.
Insya Allah akan saya kirimkan kepada Pak Menteri.
Yang intinya adalah mempertanyakan.
Eksistensi dari Pak AHY ini.
Apakah beliau akan mampu?
Kepercayaan yang diberikan oleh Pak Jokowi.
Soal penempatan menarik dan semuanya itu.
Adalah hak prerogatifnya presiden.
Pak AHY adalah dalam sosok sekarang ini.
Dan latar belakang pendidikannya.
Saya baca tadi sangat luar biasa.
Namanya media kan kita bisa dikirim ke mana mana.
Dan tujuannya ketika itu.
Dia mengatakan bahwa Pak Ahy tidak pas untuk menduduki jabatan ini.
Ini adalah persoalan manajemen.
Beliau mayor ditaruh di.
Tapi Pak AHY ditaruh, ditempatkan oleh Pak Jokowi.
Menurut saya adalah sesuatu yang pas.
Karena ketika itu nanti saya kirimkan ke Bapak.
Belum berkenalan saya dengan Pak AHY.
Sama juga dengan Pak Hadi Cahyanto ketika itu.
Dan lain sebagai persoalan-persoalan pertanahan.
Keyakinan ini tentu saya harapkan Pak AHY sebagai anak muda.
Di samping punya inovasi yang berbeda.
Dan yang lebih penting lagi adalah.
Pak Ahy belum punya beban apa-apa.
Menggebuk istilah Pak AHY.
Oleh seluruh rakyat Indonesia.
Apa yang akan Bapak lakukan?
Untuk menggebuk terhadap persoalan-persoalan.
Masyarakat menunggu tentang hal itu.
Keinginan untuk melakukan perbaikan.
Sudah memberikan masukan saran.
Terhadap persoalan-persoalan itu.
Saya ingin menegaskan kembali.
Makan di rumah saya di Padang, Pak.
Untuk kunjungan kerja ke Padang.
Saya ini juga pernah jadi akademisi, Pak.
Saya katakan kepada Pak Tito dan Pak Menteri BPN ATR.
Masyarakat malas dan takut berurusan dengan pemerintah.
Jangan hanya Bapak bisa menerima dari internal.
Kalau Bapak ingin tahu bagaimana kondisi objektif.
Bapak juga tanya kepada notaris.
Saya juga pernah dibantu oleh.
Urusan tanah saya cuma 300 meter.
Itu pun di dalam rapat kerja.
Kata saya nggak mau begitu, Pak.
Jangan karena anggota dewan.
Yang ingin saya sampaikan birokrasi ini, Pak.
Manakala ingin mengurus tanah.
Tidak memakan waktu yang lama dan lain sebagainya.
Pak Ahy menjadi catatan bagi masyarakat.
Ketika Pak AHY jadi menteri.
Dan tidak ada persoalan apa-apa.
Karena ini merupakan harapan dan keinginan.
Bukan karena duit dan lain sebagainya.
Saya lihat di kementerian.
Ketika kita mengurus paspor, Pak.
Jadi ini saya pendekkan supaya jangan terlalu panjang.
Saya juga sering sampaikan mafia tanah, Pak.
Mafia tanah itu bukanlah sesuatu yang sulit.
Selalu mengatakan, konsisten saya mengucapkan.
Pintu masuk mafia tanah itu adalah berada di ATR BPN.
Persoalan kepersoalan administrasi itu.
Ada bodong dan lain sebagainya.
Siapa yang terlibat di mafia tanah?
Dan pintu gerbangnya adalah
Birokrasi di BPN ATR.
Mafia yang luar biasa.
Bagaimana Bapak bisa menyikapi?
Memerintahkan Kapolri, Kejaksaan Agung.
Dalam memberantas mafia tanah ini.
Jadi saya tidak perlu ulas.
Yang berikutnya adalah yang ketiga.
Saya bangga juga dengan Menteri.
Menteri Aparatur Sipil Negara.
Bapak juga melakukan pemetaan.
Kami sudah sering ke seluruh kabupaten kota.
Di mana ada masa berlakunya.
Yang diberikan sebanyak 200 hektare.
Pemetaan dan lain sebagainya.
Tetapi yang dikuasai adalah.
Hanya diberikan untuk 100 hektare.
Melebihi dari apa yang diberikan.
Tadi sudah disinggung oleh Pak Junimar.
Pak Menteri dalam waktu yang
Melakukan PTSL itu untuk apa?
Banyak persoalan-persoalan PTSL.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Junimar tadi.
Oleh karena itu pembenahan.
Terhadap masalah persoalan-persoalan.
Karena berhadapan langsung dengan Pak Menteri.
Decision maker dalam menentukan ini.
Sawah Lunto itu adalah daerah tambang dulu, Pak.
Sekarang batu bara itu tidak ada lagi.
Lalu tidak lagi berproduksi.
Ada kebijakan dari Kementerian.
Di mana sekarang ini 10 hektar.
Pimpinan, mohon maaf atas segala kekurangan.
Pak Menteri, ini luar biasa sambutan dari kawan-kawan.
Walaupun kami lagi berduka Pak Menteri, dari 52 cuma 14 orang yang terpilih kembali.
Tapi mudah-mudahan pahalanya tercatat sebagai pejuang demokrasi, pejuang pertanahan ya.
Beberapa hal ingin disampaikan Pak Menteri.
Yang pertama, salah satu pekerjaan strategis yang mudah-mudahan dapat dilakukan.
Saya ini gembira Pak Menteri, karena Pak Menteri dan Pak Wakil Menteri dua-duanya anak muda.
Dan karena itu satu tugas besar kita menyelesaikan yang disebut single map policy, ya, kebijakan peta satu pintu.
Kemarin kami baru pulang dari Sumatera Selatan.
Sedih sekali ada 3 pegawai ATR BPN yang ditangkap polisi.
Karena memberikan sertifikat kepada warga yang
Cuma 1 atau 2 hektar di wilayah kehutanan.
Yang kata teman ATR BPN itu bukan kehutanan, tapi klaim dari KLHK itu kehutanan.
Mestinya dari dulu kami Komisi 2 Pak Menteri selalu mengatakan.
Pemegang peta pertanahan itu adalah ATR BPN.
Penggunanya semua kementerian boleh, tetapi petanya satu pintu.
Nah, mumpung Pak Menteri dengan semangat dan visi yang jelas tadi.
Mungkin perlu segera dilakukan.
Rakor dengan Kementerian KLHK, mungkin dengan Menko sekalian.
Karena tidak ada lagi yang terkorbankan.
Banyak daerah yang sudah jadi kota tapi statusnya masih status hutan.
Dan teman-teman KLHK tidak salah karena mereka menjaga hutan itu adalah reservasi.
Konservasi kita untuk masa depan, tetapi pada saat yang sama.
Tanah kita utamanya bagi kesejahteraan rakyat.
Karena itu kalau dalam RDP berikutnya Pak Menteri bisa memberikan update.
Perkembangan dari single map policy ini, saya melihat ini satu kontribusi yang sangat besar.
Karena banyak masalah selesai dengan bab ini, banyak masalah selesai.
Poin 2 Pak Menteri, PTSL tadi sudah digambarkan 111 juta bidang.
Karena itu saya dukung sepenuhnya permintaan anggaran yang tadi Pak Menteri sampaikan.
Karena saya periode lalu Komisi 2, Pak Menteri.
Itu 2017 kita 5 juta target PTSL tercapai semua ini, Pak Menteri.
Pak Sekjen lama, ini tim pejuang semua, 5 juta lewat, 7 juta lebih, 9 juta lebih.
Tapi karena COVID agak turun, nah sekarang perlu digas lagi.
Mudah-mudahan karena pemetaan satu hal.
Tetapi bukan cuma reformasi aset, tetapi reformasi aksesnya.
Nah, ini pekerjaan besar karena ini BUMN terlibat, BI terlibat,
Kementerian UMKM terlibat betul-betul agar tanah yang sudah dimiliki itu.
Nah, karena itu mungkin Pak Menteri di RDP berikutnya saya nunggu nih.
Nanti saya tagih Pak Menteri. Ajuan tadi bagaimana, ajuan anggaran tadi.
Mudah-mudahan sudah ada lampu hijau dari Kemenkeu, sudah ada lampu hijau dari Banggar.
Kalau perlu Pak Jokowi sekalian yang mengingatkan agar target ini bisa selesai.
Karena tanpa tambahan anggaran tidak mungkin.
Terakhir yang ketiga Pak Menteri, saya suka sekali dengan kata gebuk mafia.
Tetapi saya nanti mau tanya Pak Menteri, ada tambahan anggaran tidak buat Dirjen Pengendalian?
Karena susah menggebuk kalau dirjen pengendalian tidak ditambah.
Anggaran dan merekalah yang bisa untuk memetakan.
Sebetulnya sesuai tupoksi atau tidak.
Kalau tadi teman-teman jatah HGU-nya 10, yang dikerjakan 20, nggak bisa dikerjakan.
Kecuali Dirjen Pengendalian memang punya orang, punya anggaran untuk memetakan itu.
Sehingga gebuknya menjadi lebih efektif.
Insya Allah sukses buat teman-teman ATR BPN semuanya.
Saya oposisi buat pemerintah.
Tapi kalau buat ATR BPN saya bukan jawaban.
Nih, Pak Mardani dan fraksinya mau ngasih tambahan banyak anggaran buat ATR BPN.
Kayaknya masih ingat koalisi 2019 kali.
Tapi mesti pimpinan perpanjang dulu.
Jadi Bapak Ibu sekalian, tadi kita udah sepakat di 16.30.
Jadi kita perpanjang sampai ya 17.30 lah.
Tapi saya ingatkan kalau bisa kita konsisten 5 menit.
Dan kalau bisa yang penting-penting.
Saudara Menteri, ini kalau dikasih kesempatan.
Satu anggota DPR, Komisi 2 ini mungkin akan bawa.
Sampai 15 kasus tanah.
Nah, jadi kalau misalnya sifatnya kasus.
Menurut saya nanti kita salurkan ke panja-panja itu.
Atau mungkin dulu saya pernah menyampaikan sebetulnya.
Kementerian buat task force.
Sehingga kita tahu kalau ada kasus yang diterima oleh teman-teman Komisi 2 ini.
Dan kita tahu selesai atau tidak.
Nah, ini pasti akan terus berulang.
Pasti setiap teman-teman Komisi 2 sampaikan.
Pasti satu dua membawa kasus.
Dan itu tidak salah karena memang mereka datang, didatangi gitu loh.
Banyak anggota masyarakat baik dari konstituen maupun datang ke sini.
Nah, jadi saya mengingatkan kepada bapak-bapak.
Kalau kasus mungkin nanti memang kita harus bicara spesifik.
Langsung to the point, 1, 2, 3.
Ya, terima kasih pimpinan yang kami hormati Pak Menteri, Wakil Menteri.
Pak Sekjen beserta jajarannya, dan kawan-kawan Komisi 2.
Saya mencoba singkat aja, tapi kalau lebih dikit ya.
Jangan di stop dulu karena apa? Hilang pikirannya nanti.
Jadi ini kan Kementerian ATR BP.
Ini kan kementerian yang unik.
Mungkin kementerian yang paling banyak ganti menterinya.
Nah, ini jadi persoalan, padahal ini adalah kementerian yang strategis bagi rakyat.
Persoalan-persoalan pertanahan itu sangat-sangat pelik.
Dan sangat-sangat membutuhkan energi dan konsentrasi yang luar biasa.
Pertama saya ucapkan selamat datang.
Nah, ada beberapa hal Pak Menteri yang
Kaitannya dengan masalah Kementerian ATR BPN.
Menterinya tidak perlu dari latar belakang.
Persyaratan utama ini adalah.
Dia punya empati terhadap rakyat.
Karena tanah itu secara sosiologis dia itu punya kekuatan historis.
Dengan orang yang bermukim di situ.
Tapi dia punya ikatan sejarah.
Ini yang harus kita pahami bersama untuk menyelesaikan pertanahan.
Jadi kaitannya dengan itu.
Ini kaitan dengan tadi banyak masalah PTSL.
Ini nyangkut lagi kaitannya dengan.
Ini kan nanti akan dampaknya.
Banyak sekali di tengah masyarakat itu.
Kalau nggak salah tanggal 18 Maret kemarin rapat di kabinet.
Ada tambahan lagi PSN yang tidak dibiayai oleh APBN.
PSN yang proyek strategi nasional.
Yang dibiayai oleh swasta atau investor.
Saya ingin supaya Pak Menteri.
Terkait dengan dia historisnya seperti apa.
Apalagi ini yang harus dimediasi.
Diselesaikan secara baik-baik.
Pemimpin supaya memimpin masyarakat.
Yang dibayari oleh swasta.
Kemarin muncul di media ada.
Salah satunya adalah BSD.
Bumi Serpong Damai dan PIK.
Ini nanti akan terjadi.
Jangan atas nama pertumbuhan ekonomi.
Atas nama kepentingan kepentingan nasional.
Terus rakyat tidak diopeni.
Tidak diselesaikan secara baik hak haknya.
Juga punya lembaga pendidikan.
Persoalan-persoalan pertanahan ini.
Kementerian ATR BPN kan punya yang namanya.
Saya dua periode ini di Komisi.
Yang 2024 ini diperbesar.
Ditingkatkan kualitasnya supaya apa?
Supaya yang fokus sejak awal di kader.
Ini menjadi kader dan pionir.
Di tengah-tengah birokrasi BPN.
Kaitannya dengan PSN lagi.
Saya juga minta ini kaitannya dengan.
Jadi harus melihat porsi tata ruang.
Karena ini terkait dengan PSN.
Yang kemarin banyak bertabrakan dengan.
Kegiatan-kegiatan PSN akhirnya.
Antara pusat dengan daerah dan sebagainya.
Atau modal-modal yang masuk ini.
Ini saya minta juga diseriusi.
Apalagi kita negara kepulauan.
Tata ruang pesisir juga perlu dipikirkan.
Dan celakanya lagi di Kementerian ATR BPN ini.
Dirjen Tata Ruangnya kan kosong.
Ini tolong, ini dipercepat saja.
Kalau memang tidak ada bidding ya.
Bagaimana shortcut supaya ditunjuk?
Mau beauty contest seperti apa?
Ini supaya apa? Ini penting sekali karena
Persoalan-persoalan tata ruang menjadi masalah.
Kaitannya dengan apa namanya?
Ini banyak persoalan yang bermasalah.
Saya minta juga Pak Menteri serius.
Jadi tidak begitu ada masalah.
Dan menimbulkan ekses-ekses yang tidak.
Apa namanya, tidak bertanggung jawab.
Kaitannya tadi di uraian itu.
Ada kasus kaitannya Hotel Sultan.
Ini banyak aset negara yang terbang.
Akhirnya dimiliki yang menyewa.
Untung aja Hotel Sultan agak terselamatkan.
Walaupun posisinya saya tidak tahu sekarang.
Seperti apa? Mungkin bisa dijelaskan.
Demikian pimpinan Pak Doli ini.
Rekan-rekan anggota Komisi 2.
Para dirjen, Bapak, Ibu.
Dan saudara-saudara yang saya hormati.
Selamat melaksanakan ibadah puasa.
Saya berusaha 5 menit, Pak.
Dan saya tidak pernah lewat.
Daerah pemilihan Kalimantan Barat I.
Saya mengucapkan selamat dan sukses.
Sudah dipercaya oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk menjadi Menteri ATR BPN.
Masalah penyelesaian pembangunan IKN.
Apakah ini pembebasan tanah atau apa?
Itu pada tiga arahan Presiden.
Lalu poin beberapa program prioritas lainnya.
Satu, ikut mensukseskan pembangunan IKN.
Dengan penyelesaian 2.086 hektar lahan tanah.
Di sekitar kawasan inti ibu kota Nusantara.
Dengan tetap menjaga rasa keadilan.
Nah, luas 2000 ini.
Dengan jangka waktu yang pendek.
Kementerian ini, kabinet ini.
Apa mungkin selesai itu pembebasan?
Atau memang udah siap?
Jadi camat, jadi bupati, jadi gubernur.
Membebaskan tanah itu tidak gampang.
Waktu pembebasan di perbatasan Entikong.
Bersama PUPR makan waktu.
Lebih ini dapat diselesaikan.
Sebelum mengakhiri masa jabatan.
Pak Prabowo ngangkat Bapak jadi menteri lagi?
Tidak sampai 5 menit, Pak Ketua.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Cornelis, selanjutnya Pak Hugua, silakan. Mudah-mudahan 3 menit. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Pak Menteri AHY dan Pak Wamen.
Saya juga Hugua dari Sulawesi Tenggara, Pak.
Nampaknya saat ini kita bertemu.
Termasuk memikirkan bagaimana bridging.
Berarti agraria berkaitan dengan pertanahannya.
Lebih kita bicara tentang pertanahan.
Sehingga reforma agraria berkaitan dengan
Dan begitu anggarannya gila-gilaan.
Tentu Pak Menteri kita hargai.
Sukses dengan berbagai catatan.
Tapi yang tertinggal adalah tata ruangnya.
Kalau kita bicara tata ruang, Pak Menteri.
Kita bicara tentang kebanggaan bangsa.
Jangan lupa bahwa unsur negara tiga.
Rakyat, negara, pemerintah, dan wilayah.
Implikasi kepak pangan yang semakin terbatas.
Implikasi harimau masuk ke kampung hari ini.
Implikasi banyak buaya menerkam masyarakat sekarang.
Ada sebuah danau sekarang menerkam orang.
Ini akibat dari bukan masalah pertanahan.
Ini masalah tata ruang yang tidak pernah terpikirkan.
Kalau boleh, pertanahan berkaitan dengan reforma agraria jalan terus.
Karena kita bangga dengan posisi ini.
Dirjen Tata Ruang begitu diganti sampai hari ini masih.
Ini kan pertanda bahwa betapa atensi kita terhadap tata ruang ini begitu sederhananya.
Kalau saya fokus di kabinet ke depan.
Bagaimana kebanggaan bangsa sebagai pusat diversity dunia loh, Pak.
Indonesia itu tiga kali negara garam hati dunia. Kongo Basin,
Ini kebanggaan kita cuma bagaimana anekaragaman hayati dengan biodiversity ini menjadi kuat.
Tetapi kalau tata ruang tidak menjadi atensi di kementerian ini sisa.
Kemarin masih di PU, sekarang kementerian ini.
Atensi yang cukup kepada Dirjen Tata Ruang.
Ada kebanggaan kita namanya kabupaten lengkap.
Ada namanya provinsi lengkap tata ruangnya.
Karena mungkin pertanyaan saya, Pak Dirjen.
Berapa RT RW provinsi yang sukses diundangkan, diperdakan?
Lalu berapa kabupaten komponennya yang selesai?
Sebab kalau instrumen hukumnya tidak selesai.
Lalu apa yang kita bisa banggakan di Republik Indonesia berkaitan dengan tata ruang?
Instrumen hukumnya saja sebagai patokan benchmark.
Untuk implementasinya dan bagaimana pengawasannya nggak ada.
Apakah sekarang atau nanti tertulis?
Begitu tata ruang ditata, barang ini keluar.
Kalau itu Pak Menteri, wah hormat saya Pak.
Mudah-mudahan di kementerian Bapak ini bisa terwujud.
Penataran dan kaitannya dengan.
Kemudian tanah masyarakat dengan tambang.
Konflik terus, dipertegas ini.
Kemudian juga yang paling penting juga dengan zonasi-zonasi ini Pak.
Bagaimana zonasi antara Taman Nasional?
Kemudian juga ada geopark dan seterusnya.
Ini memang domainnya Kementerian Kehutanan.
Tetapi tolong yang berkaitan dengan masyarakat dikonkretkan ini.
Karena antara konflik antara Taman Nasional ini dengan masyarakat.
Tolong dipertegas ini karena ini berkaitan dengan tata ruang.
Konflik dengan masalah-masalah perhutanan adat masyarakat.
Di mana ruang-ruang mereka ini?
Karena memang undang-undangnya belum kita tegaskan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketua dan anggota yang saya hormati, Pak Menteri, Pak Wakil Menteri, dan jajaran yang saya hormati.
Sedikit saja saya sampaikan bahwa saya sebenarnya hanya menekankan.
Yang pertama adalah mendukung ketua tadi yang menyampaikan harus ada task force. Task force.
Hampir setiap kami ini adalah di dapil mempunyai masalah.
Dan pasti diberi masalah oleh masyarakat.
Bahkan mungkin tidak hanya di dapil kami, Pak.
Makanya tadi pimpinan menyampaikan, kalau kita mau menyampaikan semuanya.
Masing-masing itu bisa menyampaikan 10 sampai 20 masalah.
Nah, oleh karena itu memang harus ada semacam gugus tugas di kementerian ini.
Untuk bisa menampung aspirasi kami.
Selama ini saya di Komisi
Ada beberapa masalah yang saya sampaikan langsung ke BPN.
Tapi nggak terselesaikan sampai sekarang.
Artinya masalah juga masalah dalam hal kita bermitra sebenarnya.
Kalau kita bermitra kayak begini kan nanti.
Oleh karena itu, ini sebenarnya juga membantu Pak Menteri.
Dan jajarannya untuk bisa menyelesaikan masalah-masalah yang ada di dapilnya masing-masing.
Monggo tadi nanti pimpinan untuk bisa apa namanya.
Menindaklanjuti ini, task force.
Kemudian saya mempunyai harapan yang besar kepada Pak Menteri ini.
Belum punya dosa birokrasi menurut saya.
Artinya mau ngapain begitu ya.
Pak Menteri sama Pak Wakil Menteri mau ngapain artinya.
Kemudian memberi reward siapa yang mempunyai prestasi itu.
Nah, ini menurut saya ini it's time to ya.
Untuk memperbaiki, untuk mengambil sikap.
Jangan apa namanya, nyun sewu.
Kita juga ya konvensional aja begitu.
Saya pikir ini kesempatan.
Kesempatan yang luar biasa untuk membuat legacy lah.
Legasinya itu bisa dilanjutkan lagi.
Syukur masih Pak Menteri sekarang ini nanti di BPN lagi.
Tapi sudah ada legacy untuk mendobrak tatanan yang menurut saya.
Sulit ini di apa namanya diselesaikan kalau nggak ada dobrakan-dobrakan baru.
Itu Pak Menteri yang sebenarnya saya senang ketika ada Pak AHY jadi Menteri ATR BPN ini.
Kalau misalnya ini apa yang kita omongkan ini misalkan untuk ada task force atau gugus tugas.
Kemudian ada mungkin improvisasi Pak Menteri ya.
Untuk menyelesaikan semua permasalahan ini.
Maka harus ada pembiayaan di sektor ini.
Itu menurut saya itu yang harus disampaikan juga.
Pak Juniman tadi mengatakan.
Pemikiran bapak-bapak yang ada di Kementerian ATR BPN untuk bisa.
Ayo coba ini sengketa, kemudian perselisihan permasalahan ini di.
Diselesaikan tentunya dengan didukung anggaran yang memadai.
Itu aja Pak Menteri sebagai ini tidak.
Saya hanya mengharapkan sekali lagi Pak Menteri bisa menyelesaikan persoalan yang banyak sebenarnya di Kementerian ATR BPN.
Selamat telah menjadi Menteri ATR BPN.
Dapil Provinsi Bali, Pak Menteri.
Anggota lain sudah menyampaikan banyak hal.
Alih media, Pak Menteri.
Jadi pada program alih media ini.
Ini sebenarnya menurut saya.
Kalau bilang mudah, mudah, tapi.
Masalah yang krusial juga di masyarakat.
Saya melihat secara langsung.
Bagaimana jajaran Pak Menteri bertugas di Bali.
Yang saat ini dalam kurun satu bulan.
Itu sudah mampu menyelesaikan 3.753 kegiatan.
Dengan melihat kegiatan yang begitu bagus.
Terkait dengan SDM yang ada di Provinsi Bali.
Ya, karena saat ini dan ke depan.